Terus gimana? Udah ketemu sama Reva?
Terus Reva bilang apa?
Pas dia tahu kalau Adriana itu mantan gue.
Jadi kemarin tuh pas Reva ketemu sama si Ririn.
Ririn bilang mantannya Adriana itu bukan lo.
Tapi Ferdi sekarang tinggal di Bandung.
Terus we keinget.
Ah, daripada ngingetin teh manis.
Kayaknya dari tadi gak ada yang cocok ya sama ibu.
Atau ibu mau pindah tempat aja?
Kalau begini caranya.
Akang Abah kok bisa ada di sini?
Teh manis kok ada di sini?
Saya niatnya mah ke mall teh pengen melepas stres.
Pusing, nyari hiburan refreshing.
Supaya bisa ngelupain teteh.
Untung nih teh.
Sudah dapat sedikit pakaian buat si Neng.
Eh, malah ketemu teteh.
Atau makin tidak bisa melupakan ini.
sama aja berarti
Sama aja berarti niatnya. Saya juga diajak jalan-jalan sama Nadia biar bisa lupa. Eh, itu kan.
Iya, berarti memang lagi edisi lupa ini.
Kalau diniatin deh lupa ternyata susah ya teh ya.
Sedangkan kalau ketinggalan HP.
Nyarinya teh.

Sama ibu jangan-jangan emang jodoh beneran deh.
Habisnya ketemu mulu.
Aduh, gawat ini mah.
Kasian banget sih si Abah sama ibu.
Ternyata sedih banget ya.
Cinta tapi gak bisa memiliki.
Saya pamit dulu ya, Kang Abah.
Abah duluan ya.
Udah Rama jangan ngeliatin dia terus.
Udah beli baju aja buat si Dangdingdung.
Udah jangan dilihatin terus.
Oke, gue harus kelihatan oke di depannya Boy.
Udah lama ya?
Enggak, baru aja kok.
Kamu baru pulang sekolah ya?
Oh my God, gagah banget sih boy ini.
aduh entar aja ya
Aduh, ntar aja deh.
Yaudah nanti.
Kamu kok tiba-tiba pengen ketemuan sama aku?
Pasti ada sesuatu yang penting ya?
Soalnya ada sesuatu yang penting harus.
Ini isinya uang.
Aku gak akan terima uang itu karena aku memberikan itu semua.
Ngebantuin tante kemarin dalam kasus tante itu.
Iya, memang aku.
Lakuin itu semua karena aku.
Sangat menyayangi dan mencintai Boy.
Tapi aku nggak butuh.
Uang itu lagi atau tante cantik mau balikin ke aku.
Aku gak butuh.
Saya nggak mau tahu.
Mau alasan apa kek?
Saya nggak peduli, Adriana.
Saya kembaliin uang ini dan kamu harus terima.
Nyokap gue tuh udah berniat baik.
Mendingan kamu terima aja ya.
Aku ngasih ini tuh ikhlas.
Aku mau bantuin tante cantik.
Ikhlas karena aku udah nganggep Tante Cantik itu seperti mamaku sendiri.
Dan aku waktu ngasih uang.
Uang itu kan aku gak bilang tante cantik harus balikin uang itu.
Atau seutuhnya ataupun.
Nambah atau segala macam.
Aku gak pernah bilang kayak begitu kan?
Udah biarin aja.
Adriana. Dengan secepatnya aku sama.
Aku bakalan lunasin semuanya. Jadi kamu terima aja ya.
Dan lo bakalan tetap berutang budi sama gue selamanya.
Dan suatu saat nanti Boy akan balik sama gue karena utang budi lo itu.
Enggak, Ma, soalnya Boy harus ngajar di dojo, Ma.
Yaudah, anak macan hati-hati ya.
Pakai topinya Ya. Iya, iya. Dah.
Aja Reva mau angkat telepon gue.
Halo, Sin.
Terus gimana? Udah ketemu sama Reva?
Terus Reva bilang apa pas dia tahu kalau Adriana itu mantan gue?
Jadi kemarin tuh pas Reva ketemu sama si Ririn, Ririn bilang mantannya Adriana itu bukan lo.
Tapi Ferdi sekarang tinggal di Bandung, Mbak Gita.
Iya, kaget kan lo, kaget kan?
Gini loh, Sin, gue telepon gak diangkat sama dia.
Gue SMS gak dibales.
Semuanya nggak ada kontek-kontekan sama sekali gue sama dia gitu loh.
Handphonenya Reva tuh hilang.
Lagian juga Reva tuh bukannya lagi pengen jauhin lo, tapi emang bokapnya lagi kumat aja.
Bokapnya bilang katanya Reva gak boleh deket deket dulu sama lo.
Jangankan sama lo, sama kita-kita aja gak boleh main, coy.
Tapi kasian juga ya Reva ya.
Kasian juga ya kalau Reva dilarang berhubungan sama gue lagi.
Pokoknya gue doain deh semoga hubungan lo sama Reva ada jalan keluarnya.
Biar gak tragis-tragis amat gitu. Lo kan tiap hari kayak telur di ujung tanduk tuh kan.
Tiap hari gitu gue kasihan liatnya jadinya Boy.
Oke, sama-sama. Dah, Boy.
Jadi Reva belum tahu gue mantannya Adriana.
Apa biarin aja ya seperti ini ya?
Apa gue kasih tahu langsung aja ya ke dia ya?
Klien kita sudah datang, Bu. Saya minta tunggu di ruang meeting, Bu.
Enggak kok, Bu, belum sampai 5 menit.
Hah, cocok kalau gitu.
Cocok banget, Bu.
Proyek besar nih, Bu.
Iya benar, bantu doa biar sukses.